Untuk makanan, resto fine dining ini menjunjung tinggi khasanah Boga Nusantara.
What happened to them, to us, in our family.
Makanya semoga itu di maintain dengan baik lah.